Pecinta kuliner khas Gresik, Jawa Timur, tidak ada salahnya datang ke Jalan Kalitutup di belakang Pasar Gresik untuk menikmati gurihnya nasi ro'omo.
Orang menyebut kuliner yang melegenda ini nasi ro'omo atau sego ro'omo.
Ada juga yang bilang nasi manggul atau lontong ro'omo karena isiannya disajikan sesuai dengan selera pelanggan, ada nasi atau lontong.
Cara penyajiannya, lontong atau nasi dicampur sayur, kerupuk, dan koya, kemudian disiram bumbu kasro omo yang berwarna oranye segar.
Bumbu kental ini terbuat dari tepung beras, sedangkan warna oranye didapat dari campuran cabai merah.
Keunikan lain adalah cara penyajiannya yang menggunakan pincuk daun pisang yang menambah sedapnya aroma nasi ro'omo.
Nah, satu-satunya penjual kuliner Segoro Omo yang mangkal di Jalan Kalitutup, Kelurahan Kroman adalah Hajah Janah yang sudah berjualan selama
30 tahun.
Ibu generasi berapa? Generasi ketiga. Tiga. Mbah saya asalnya itu.
Mbah ya. Kalau Ibu sendiri, seingat Ibu sudah berapa tahun?
Kalau ibu saya sendiri 30 tahun. 30.
Tiwul adalah makanan tradisional khas Jawa yang bisa dikonsumsi sebagai pengganti nasi.
Bahannya bukan beras, melainkan gaplek atau singkong yang dikeringkan.
Lalu dihaluskan hingga menjadi tepung dan dikukus.
Salah satu warung yang eksis menjual nasi tiwul berada di Desa Karanganom, Kecamatan Kauman, Tulungagung, Jawa Timur.
Harga seporsi tiwul cukup terjangkau.
Dengan tambahan lauk lodo ayam Rp15.000 saja.
Ya, saya mulai buka warung tiwul itu sejak 2018.
Karena saya menyesuaikan.
Saya kan berada
Jadi yang pas, yang paling cocok itu makanan tiwul dan plus yang pedas-pedas.
Menunya ada tiwul ikan laut pedas, tiwul lodho ayam pedas, tiwul sayur lodeh pedas.
Meski belum banyak makanan tradisional yang menjadi menu inovatif.
Hingga kini kuliner tradisional masih diminati berbagai kalangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.